Iya, nanti sampai di mobil langsung tidur ya.
Aduh, kenapa tiba-tiba kepala aku pusing banget ya?
Pas ini cuma kecapean. Aku harus kuat.
Kamu sama Rena kok keluar malam-malam?
Din, kamu sama Al baik-baik aja?
Sengaja nggak lapor ke polisi.
Bisa jadi ada sebuah rencana yang dia bentuk.
Untuk balas dendam ke bokap lo.
Jadi tadi Om Surya keluar karena mau nelfon Nino.
Kamu ngapain aja?
Kenapa gak pernah menghubungi aku?
Malah kamu milih lari dan kabur dengan laki-laki lain.
Aku masih suami kamu gak sih?
Harusnya aku yang nemenin kamu saat kamu lahiran.
Ngapain Anda di sini?
Tenang dulu, No.
Gimana mau tenang, Pak?
Kalau ada dia di sini.
Mending sekarang Anda pergi dari sini.
ini bukan urusan anda
Bukan urusan gue.
Terus menurut lo?
Selama ini siapa yang jaga Elsa dan Keisha?
Siapa yang ngurusin mereka berdua?
Siapa yang nyuruh?
Siapa yang nyuruh?
Om sangat terima kasih atas semua bantuan kamu.
Masih suaminya Elsa.
Saya minta kamu mengerti ya.
Gue cabut ya.
Tenang dulu, No.
Gimana mau tenang, Pak?
Kalau ada dia di sini, mending sekarang Anda pergi dari sini.
ini bukan urusan anda
Jawab pertanyaan aku.
Kenapa sih kamu gak pernah berubah?
Kamu selalu aja melarikan diri dari setiap kesalahan kamu.
Kamu gak mau hidup dengan lebih tenang?
No, Papa minta kamu tenang dulu ya, No.
Kita di sini untuk Keisha.
Tenangin diri kamu dulu.
Tenangin diri kamu, No, ya.
Dokter mau bicara sama keluarga Keisha, bisa perwakilan maksimal dua orang saja.
Kamu masih emosi.
Biar Papa sama Elsa yang masuk ke dalam.
Perasaanku gak enak sekali.
Udah selesai makannya, Nak?
Anak papa juga.
Kita beliin papa ayam bakar ya.
Kan Papa suka ayam bakar.
Tapi kan hari ini kita nginep di rumah opa.
Tapi kan opa lagi pergi.
Apa aku ajak Rena aja nginep di hotel ya malam ini?
Lagian aku juga gak tahu papa sama mama pulang jam berapa.
minta bilenya ya
Apa, Pak.
Kasih saya waktu sebentar aja ya.
Siap, silahkan Pak.
Kita tunggu taksi online-nya ya sayang.
Sampai di mobil langsung tidur ya.
Kenapa tiba-tiba kepala aku pusing banget ya?
Pas ini cuma kecapean.
Kamu sama Rena kok keluar malam-malam?
Kamu sama Al baik-baik.